Lu apa-apaan sih pagi-pagi udah teriak-teriak?
Si Odi bantuin warungnya si Odik.
Kok lu belain Sodik?
Erot, gue bukan belain si Sodik.
Si Odi cuma mau bantuin tetangga doang.
Oh, jadi lu sekarang setuju?
Lo kagak mau sarapan dulu?
Kagak ada, Det, ntar aja.
Kagak ada kembaliannya.
Kagak ada yang kecil.
Kagak ada, Pak Haji.
Gua nitip warung bentar ya.
Gue mau pulang dulu ngambil recehan.
Sebenarnya gue lagi males, Det, ngojek.
Lu tiduran aja di rumah lu.
Lagi pula si Tati juga lagi pergi.
Dia lagi main.
Tapi gue diawasin terus sama ibu kos.
Kerjaannya marah-marah mulu.
Bukan. Tadi aku udah pesen bubur kacang hijau sama Bang Ojak.
Kan aku udah bawain nasi uduk buat kamu.
Det, kagak jadi.
Si Laras temennya udah bawa makanan.
Ya udah, lu aja yang beli dah.
Kata lo kan si Tati kagak di rumah.
Berarti lu belum makan kan?
Tapi itu ada dua.
Pulang dulu ngambil kembalian, Ji.
Bumbu dasar rendang, bumbu dasar soto, bumbu dasar rawon, daging setengah kilo, ayam satu.
Bangsanya daun bawang, seledri, sawi, jagung, daun serai, daun jeruk, terus bayam, kangkung.
Wortel, terong, kembang kol.
Bukan kol ya, kembang kol.
Selada, kol boleh deh.
Udah deh, itu aja.
Eh, sama bawal deh empat.
Tapi kecil-kecil aja.
Jangan yang gede-gede.
Sama cabe, tomat.
Buat nyambel lah.
Udah sarapan, Mak?
Makan apaan, Mak?
Tadi ada yang lewat.
Tapi buat elu, emak kagak beliin.
Kirain lu udah jalan.
Kagak perlu sarapan.
Ojak beliin emak bubur kacang hijau.
Kan lo udah tahu emak udah makan.
Udah buat lo aja.
Eh, Bang Kasman.
Daftar belanjaan. Neng mau ke pasar?
Jualannya nanti.
Lu apa-apaan sih pagi-pagi udah teriak-teriak?
Si Odi bantuin warungnya si Odik.
Kok lu belain Sodik?
Erot, gue bukan belain si Sodik.
Si Odi cuma mau bantuin tetangga doang.
Oh, jadi lu sekarang setuju?
Si Sodik buka warung di bekas pos ronda.
Pintu gua belum kunci.
Ini kembalian lo.
Ini kembalian lo.
Mak, bikin kuenya dari pagi, Mak.
Iya, lo masuk dah.
Mak lagi banyak pesenan, tapi mau beli telur dulu.
Saya aja yang beliin, Mak.
Gak usah, mending lo beberes di dalam ya.
Soalnya emak belum sempet beres.
Ada Bang Ojak.
Makan, Mbak Yanti.
Mau dicuci, Bang. Udah selesai kan, betul?
Saya masih ada satu plastik lagi.
Gara gara nggak ada istri, di rumah jadi nggak ada makan.

Sama gak ada istri.
Gue belum punya istri tapi udah sarapan dong.
Ojak mau istirahat aja.
Badan lagi kagak enak.
Bantuin si Yanti bikin kue, ya.
Beli gorengan yuk.
Lo aja yang beli.
Kamu aja yang beli.
Gue lagi jagain koran.
Ojak takut ntar kuenya gagal.
Gak usah takut, ntar diajarin.
Emak mau ngajarin ojak.